Bang Mali dan Bang Tarmiji.
Saya minta tolong sebelum pulang nanti rapikan karpet ini.
Biar nanti gampang dibersihkan.
Kok cuma kita berdua sih, Pak?
Yang sholat di masjid ini kan banyak jamaahnya.
Hati malah jadi nggak enak.
Kita pan cuma prihatin doang ya sama Haja Maimunah.
Iya nggak, Bu?
Kalau ibu-ibu masih mau mikirin umi saya.
Saya senang banget dengarnya.
Eh, bawa aja.
Nanti istrinya Bang.
Ayo deh pada kenalan.
Ini Rere, temannya si Robi.
Temen apa temen?
Oh, ini Mbak Rere temennya Robi.
Oh, Robinya aja ganteng.
Rerenya cantik.
Ah, jangan-jangan bukan berteman lagi.
Pacaran ya, pacaran ya.
Ngaku, ngaku.
Hari ini saya senang banget bisa ikutan tarawih seperti ini.
Biasanya kalau di kosan.
Alhamdulillah kalau Rere senang.
Kita-kita semua juga senang bisa terawih bareng-bareng.
Udah kalau gitu kita duluan ya.
Wajah Maimunah, Rumana duluan ya.
Mbak Rere ikutan terawih bareng sama Poro dia.
Udah ya Rum, kita pulang.
Eh, kasihan banget ya Bu Haji Maimunah.
Rencananya kan dia mau mamer emas yang dibeli sama Bu Rosa.
Tapi ternyata emasnya palsu.
Bu.
Bang Mali.
selamat siang ya bu

Saya minta tolong sebelum pulang nanti rapikan karpet ini.
Biar nanti gampang dibersihkan.
Kok cuma kita berdua sih, Pak?
Iya, Pak Sultan nih kagak adil.
Yang sholat di masjid ini kan banyak jamaahnya.
Loh, tapi kan sudah dalam perjanjian.
Untuk merawat masjid ini.
Dan hukumannya belum berakhir, kan?
Aye berdua bakal beresin, rapiin semua.
Terima kasih ya.
Bang Tarmiji, Bang Mali.
Pak Haji Muhyiddin.
Kenapa lu berdua panggil gua, ha?
Kita ini lagi butuh tenaga.
Boleh dong Pak Haji bantuin kita rapi-rapi ini.
Iya, Pak Haji, biar cepet selesai.
Enak aja lu pada ngomong.
Kerjain aja sendiri.
Ogah gua.
Amat Pak Haji.
Begitu tuh Pak Haji tuh.
Kalau giliran butuh aja nyari nyari kita.
Giliran kita butuh dia.
Mana pernah dia mau bantuin kita.
Kagak ada timbal baliknya.
Kalau perlu doang.
Nyebelin gitu mau bilang CS.
Jangan apa ya?
Tunggu ngapain?
Tunggu nih abah sama babe nih.
Pada nggak sabaran amat sih lo.
Kalau kita pergi bareng, pulang juga bareng.
Jangan dulu duluan begitu.
Soalnya tadi Umi ngeluh pusing.
Makanya kita buru-buru pulang.
Suaranya kayak bebek sih.
Umi lagi mikirin apa lagi sih?
Udah deh, jangan pikirin begitu dah.
Ntar ujungnya umi sakit lagi.
Umi yakin tuh, Bah.
Si Rodia tuh pasti tahu.
Kalau Ibu Rosa tuh jual emas emasan palsu.
Tapi dia gak bilangin sama Umi.
Biar Umi ketipu.
Ya Allah, Umi.
Ah, diem deh lo.
Lo gak usah ngebelain dia.
Lo pikir deh, Rum.
Kalau dia kagak tahu.
Nggak mungkin tuh emas emasan dibalikin lagi dia.
Poro dia itu punya alasan lain.
Makanya dia balikin lagi cincin emasnya.
Gak punya duit.
Ah, nggak mungkin.
Dia pasti punya duit.
Iya, bukan masalah uang.
Umi udah deh, gak usah suuzon kayak gitu.
Udah ya, gak usah cari perkara lagi sama keluarga Bang Haji Sulam.
Kita labrak saja si Rodiah.
Beraninya dia ngejebak Umi beli itu cincin.
Gara-gara dia tuh jadi Umi jual deh nih emas-emas.
Rum mohon banget sama Abah sama Umi ya.
Udah, jangan cari masalah lagi sama keluarga Bang Haji Sulam.
Dia yang mulai mengobarkan api.
Aduh, aduh Kiki.
Rum gak pengen kalau Abah sama Umi bikin masalah lagi.
Udah ngantuk rumah.
Aduh ya Allah, ini Rum harus gimana ini?
Umi nggak mampir dulu?
Gak usah, Bu Hajah.
Banyak pesanan kue-kue kering.
Iya, Bu Haji, gimana ya, anak-anak ditinggal udah lama banget dari tadi di rumah.
Jadi mendingan kita pulang aja.
Ntar pada nyariin deh lama-lama di luar.
Umi, Umi, Abah tolong jangan cari masalah ya.
Dasar curang lo ya.
Lo pasti sengaja biar gua kena tipu, iya kan?
Saya nggak ngerti apa-apa.
Ah, jangan belaga bego deh lo.
Sebenarnya kan lo tahu kan kalau si Rosa tuh penipu, iya kan?
Lu sih dendam sama bini gua. Jadi lu biarin bini gua ketipu.
Karena lo berhasil bikin tipuannya si Rosa sampai gue terjerumus.
Ayah nggak ngelakuin itu.
Ayah bener-bener gak tahu.
Si Roh itu sama Bu Rosa itu baru aja kenal.
Jadi lu jangan sembarangan nuduh.
Emak sama Rodiah itu sama aja.
Kagak bisa dipercaya omongannya.
Nih, gue apa adanya.
Dengar nih ya.
Kalau lu kena ketipu berarti lu yang apes.
Si Rodia tuh yang bikin gua apes.
Senang ngeliat emas emas gue.
Umi, Rum mohon udah dong.
Jangan saling nuduh dan saling menyalahkan kayak gini.
Mpok bener-bener gak tahu.
Rum juga tahu.
Poro dia tuh gak bakalan ngerti.
Ya karena Poro dia nggak melakukan apa yang Umi Rum tuduhin.
Rum minta tolong banget sama Abah sama Umi.
Selesaiin masalah ini dengan kepala dingin.
Jadi jangan sampai nanti Abah sama Umi yang salah.
Gue gak salah, Rum.
Gua ketipu tuh sama dia.
Jangan menyalahkan orang yang tidak bersalah.
Umi Rum udah nuduh Mpok Rodiah yang macem-macem.
Denger tuh Maimunah.
Anak gue tuh terpengaruh sama lo.
Jadinya begini nih.
Gak ada ngebelanya sama orang tua.
Astagfirullahaladzim, Umi gak gitu.
Kalau Umi bener juga pasti Rum bela kok.
Umi tuh bener, Rum.
Feeling gue tuh menyatakan bahwa si Rodia itu seneng kalau Umi itu tertipu.
Umi, jangan jadiin feeling Umi sebagai acuan untuk